Sekarang ini hubungan gue sama Wuri benar-benar lagi ada di ujung tanduk.
Karena gue udah buat kesalahan besar.
Dan gara-gara kesalahan gue itu, Wuri gak bisa maafin gue.
Kesalahan besar.
Gara-gara kesalahan gue itu, Wuri gak bisa maafin gue. Wuri! Loh, kok bisa gitu sih? Emangnya kesalahan lo tuh besar?
Iya, besar banget.
Dan gue sadar kalau gue udah salah.
Tapi bukan itu maksud gue.
Gue sama sekali gak pernah ada niatan buat nyakitin hatinya Wuri.
Kemarin gue baru mengalami sakit parah.
Dan gue ada kabar kalau ternyata dia juga sedih ngeliat gue.
Tapi setelah gue sadar, gue nggak tahu kenapa sikapnya Uri jadi dingin ke gue.
Nih.
Ya mungkin karena kesalahan yang gue udah buat.
Itu benar-benar gak bisa dimaafin sama gue.
Tapi gue ingin kasih tahu ke Uri lewat suara hati ini.
Kalau Romeo sayang sekali sama dia.
Gue juga gak bisa jauh dari lo.
Tapi kali ini gue terpaksa.
Bahkan gue pun tersiksa dengan keadaan ini.
Oh iya, apa gue boleh kirim puisi buat Uri?
Oh, boleh banget dong.
Walaupun rasamu telah musnah.
Rasa ini tetap yang terindah.
Wahai purnamaku yang jelita.
Yang terangkai saat indahnya senja.
Tetaplah cahayamu terjaga.
Tak akan kehilangan cinta kita.
Gue
terima kasih romeo
terima kasih romeo
Wih.
Keren banget ya Emily ya. Keren banget ya puisinya. Dari hati banget loh Hugo ini. Bener. Emang tapi kalau
Kita dengerin puisi dari Romeo ya, hampir sama kayak teman kita yang biasa siaran.
Di sini ya nggak? Oh, bener banget, bener banget. Anyway, Romeo, thank you, dan mudah-mudahan kita juga berharap di sini hubungan kamu dengan
Gue yakin Wuri pasti lagi dengerin siaran ini. Jadi, gue boleh titip pesan? Oh, boleh, boleh, boleh.
Boleh banget kok. Ayo, mau nitip pesan apa? Wuri, kalau lo dengerin siaran ini, gue mau ajak lo.
Ketemuan besok jam 6 pagi sebelum ke sekolah. Di tempat pertama kali gue ajak lo dansa.
Aromeo, mudah-mudahan bisa ketemu sama Muri besok ya. Iya, dan semoga masalahnya bisa diselesaikan dengan baik-baik. Sesuai dengan
Tema kita kan memperbaiki sebuah hubungan agar bisa lebih baik lagi ke depannya. Bener banget, gue setuju. Kalau begitu.
Romeo, thank you sekali lagi udah gabung di Suara Hati. Besok kita mungkin bisa telepon-teleponan lagi ya.